Hari ini tiga wakil ketua MPR baru akan dilantik dalam sidang paripurna.
Yakni Ahmad Basarah dari fraksi PDIP, Ahmad Muzani fraksi Gerindra, dan Muhaimin Iskandar fraksi PKB.
Dengan penambahan ini artinya kini ada 8 pimpinan MPR.
Lantikan tiga wakil ketua MPR akan dipandu oleh Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali.
Pelantikan ini akan dihadiri unsur anggota DPR dan kelompok DPD sebagai bagian dari MPR.
Rencananya sejumlah tokoh politik akan hadir dalam upacara pelantikan.
Di antaranya Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto, sejumlah menteri, gubernur, dan wakil gubernur beberapa provinsi.
Ketua MPR Zulkifli Hasan berharap dengan masuknya tiga wakil ketua baru dapat memperkuat lembaga MPR.
Selain itu, ketiganya diharapkan juga mampu menjaga stabilitas di tahun politik.
Soal pembagian tugas, pimpinan MPR mengaku masih mendiskusikannya dengan bagian Sekretariat Jenderal MPR.
Namun soal fasilitas dan ruang.
Telah disiapkan untuk menyambut tiga wakil ketua baru. Kita berharap dengan penambahan pimpinan MPR ini bisa memperkuat ya tugas-tugas kita di MPR, apalagi menghadapi tahun politik, perkembangan situasi berbangsa bernegara kita saat ini ya. Itu penting sekali menambah kekuatan, kita berharap.
Ya, itu teknis nanti akan diatur oleh Sekjen ya.
Kan MPR tugasnya nggak banyak.
Bagaimana melaksanakan Pancasila itu yang paling penting.
Bagaimana itu menjadi perilaku sehari-hari yang sekarang mulai gaduh, mulai macam-macam itu ya.
Semua dipakai untuk politik.